Betul sekali, kurang dari satu bulan lagi warga Jakarta akan memiliki moda transportasi baru dan merupakan salah satu opsi untuk mengurangi kemacetan khususnya di kawasan Jakarta Selatan untuk menuju ke pusat kota Jakarta yang kita tahu merupakan pusat bisnis atau menjadi jantungnya ibu kota.
Ya, itu replikanya di belakang saya. Mass Rapid Transit yang ada di kawasan Dukuh Atas ini nantinya akan menjadi moda transportasi bagi warga ibu kota dari kawasan Jakarta Selatan, lebih tepatnya dari Lebak Bulus sampai ke kawasan Bundaran Hotel Indonesia.
Dan menurut Direktur PT MRT William Sahbandar, saat ini progres pembangunannya atau pengerjaannya sudah lebih dari 98%.
Adapun yang masih harus diselesaikan lagi adalah pengerjaan.
Stasiun Haji Nawi di kawasan Jakarta Selatan yang merupakan fase layang, karena kita tahu dari 13 stasiun itu ada 6 stasiun layang mulai dari kawasan Lebak Bulus sampai Sisingamangaraja dan 7 stasiun bawah tanah mulai dari kawasan Senayan sampai ke Bundaran Hotel Indonesia saat ini.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.